Puluhan prajurit mulai memindahkan bangkai helikopter Bell 205 yang jatuh di Desa Taman Martani, Sleman, Yogyakarta.
Sekitar 20 petugas masuk melalui rumah Sutarno yang tertimpa helikopter tersebut.
Helikopter dipotong-potong agar bisa dibawa dengan 3 truk TNI yang sudah disiapkan.
Bagian pertama yang diangkat adalah baling-baling helikopter, menyusul mesin, badan helikopter dan juga ekor.
Pemindahan bangkai helikopter dijaga ketat aparat TNI Angkatan Darat bersenjata lengkap.
Lokasi helikopter dilingkari garis pengaman.